Mantan pengacara Setya Novanto dijemput oleh Komisi Pemberantasan Korupsi pada Sabtu dini hari.
Ia diperiksa di Gedung Merah Putih di Rasuna Said maksimal hingga 24 jam atas kasus dugaan obstruction of justice.
Fredrich Yunadi diduga melakukan obstruksi pengadilan dalam kasus KTP elektronik yang melibatkan mantan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Setya Novanto.
Sebelumnya, ia telah dipanggil oleh KPK untuk diperiksa.
Namun pada Jumat 12 Januari, Fredrich tidak memenuhi panggilan KPK.
Karena itu, ia dijemput di suatu tempat di Jakarta dan diamankan oleh KPK.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, penyidik memiliki hak untuk menahan dan memeriksa Fredrich Yunadi selama 24 jam.
Ya, tadi kita sebenarnya sudah tunggu kan.
Sejak kemarin kita sudah sampaikan bahwa kita himbau FY untuk datang pada proses pemeriksaan hari Jumat ini.
Jadi kita sudah tunggu selama hari jam kerja.
Tapi yang bersangkutan tidak datang, kemudian kita bicarakan dan setelah diskusi diputuskan tim melakukan proses pencarian.
Jadi sekarang barusan tadi kita sudah berhasil membawa dan akan dilakukan proses pemeriksaan lebih lanjut secara intensif.
Nanti kami informasikan lagi terkait dengan apakah akan dilakukan penahanan dan jika dilakukan penahanan itu akan.
Sementara itu, Dr. Bimanesh Sutarjo resmi ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi pada Jumat malam.
Bimanesh ditahan atas kasus dugaan merintangi penyidikan KPK terhadap tersangka kasus KTP elektronik.
Dokter yang pernah merawat Setya Novanto setelah terlibat insiden menabrak tiang listrik ini.
Kemudian dibawa ke rumah tahanan Pom Jaya, Guntur, Jakarta Selatan untuk 20 hari pertama mulai 12 Januari 2018.
Saat keluar dari gedung KPK, Bimanesh tidak memberi konfirmasi kepada awak media.
jangan sampai masuk ke sini
pak saya ke depan
Depan, Pak Yusuf, depan.
Pak, sehat, Pak.
Komisi Pemberantasan Korupsi belum menyimpulkan apakah Fredrich Yunadi menjadi aktor utama dalam serangkaian peristiwa yang dialami Setya Novanto.
Kendati demikian, juru bicara KPK menyebut KPK akan dengan cepat melakukan proses hukum Fredrich atas kasus dugaan menghalangi penyidikan Novanto.
Ia juga menyatakan KPK tetap akan kooperatif dengan Peradi terkait sidang etik yang dilakukan.
Saya belum dengar ya.
Yang terakhir saya dengar itu ada rencana proses pemeriksaan internal atau proses pemeriksaan etik terhadap FY.
Silakan saja KPK prinsipnya untuk menghargai saja proses etik atau klarifikasi.
Klarifikasi terus kalau proses hukum harus dijalankan secara cepat, secara sederhana. Kalau buktinya sudah kuat, tidak ada yang lambat. Informasinya ada.
Sementara itu, Sabtu dini hari tadi, keluarga Fredrich Yunadi mendatangi gedung KPK.
Sang istri, Linda Indriana, dan keponakannya datang.
Setelah Fredrich ditangkap.
Pengacara Fredrich Sapriyanto Reva menemui pihak keluarga di lobi KPK dan mendiskusikan sesuatu.
Menyangkut pemeriksaan, istri Friedrich enggan memberi komentar.
Ia menyebut hanya datang untuk mengantarkan obat sakit jantung milik Friedrich.
Ya, saat ini koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana sudah berada di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bagaimanakah situasi di sana saat ini?
KPK masih memeriksa mantan kuasa hukum Setya Novanto, Fredrich Yunadi.
Apakah ada indikasi kuat Friedrich juga akan ditahan?
Selamat siang, Fani.
Kondisi terkini di gedung KPK Jakarta saat ini Anda bisa melihat di belakang saya.
Awak media sudah ramai di sini karena memang baru saja Fredrich Yunadi dibawa untuk ditahan selama 20 hari ke depan.
Karena memang diduga telah melakukan.
Merintangi atau menghalangi penyidikan KPK sesuai dengan melanggar pasal 21 Undang-Undang KPK.
Di mana nantinya Fredrich Yunadi ini akan terancam hukuman 3 sampai 12 tahun, Farhanisa.
Tadi ketika keluar dari pemeriksaan KPK sejak semalam ketika ia ditangkap oleh penyidik KPK.
Fredrich menyatakan bahwa dirinya merasa dijebak oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Karena memang ini baru pemanggilan pertama.
Kemarin kemudian juga Fredrich merasa bahwa statusnya atau profesinya sebagai advokat tidak dapat diperhukumkan.
Atau tidak dapat dihukum secara perdata maupun secara pidana.
Namun memang ini ada klausulnya, Fani, dalam pasal 16 Undang-Undang 18 tahun 2003.
Dinyatakan memang bahwa ada hak imunitas yang dimiliki oleh advokat.
Tetapi dalam uji materi di Mahkamah Konstitusi kemudian dipertegas bahwa.
Nantinya advokat ini memiliki hak imunitas di dalam dan di luar persidangan ketika melakukan pembelaan terhadap kliennya dengan atau tujuan baik.
Nah, dengan tujuan baik inilah yang kemudian menjadi landasan bagi KPK untuk menjerat Fredrich Yunadi.
Karena diduga dalam pembelaannya terhadap Setia Novanto kemarin.
Ada beberapa unsur yang kemudian dilanggar oleh Fredrich Yunadi sebagai advokat.
Di antaranya adalah telah melakukan sejumlah rekayasa, di antaranya melakukan booking.
Atau memesan tempat terlebih dahulu sebelum kecelakaan terjadi pada 16 November 2017 yang lalu.
Yang melibatkan Setia Novanto, Reza Pahlevi, Hilman Matoch, dan juga Fredrich Yunadi saat itu.
Dan kemudian memang Fredrich juga diduga telah meminta kepada Dr. Bimanesh Sutarjo.
Yang memang sudah ditahan sebelumnya di rumah tahanan Guntur ini.
Bahwa Fredrich meminta kepada Bimanesh untuk melakukan rekayasa rekam medis.
Atau rekayasa hasil pemeriksaan medis, di mana kemudian Setya Novanto hasilnya tidak dapat menjalani pemeriksaan.
Ini dianggap bagi KPK adalah upaya merintangi penyidikan KPK terhadap tersangka Setya Novanto.
Tadi juga di sini selain Fredrich Yunadi ada kuasa hukum dari Fredrich yaitu Saprianto Reva.
Yang menyatakan bahwa ini semua atau penahanan yang dilakukan KPK saat ini adalah di luar.
Dari dugaan pihak kuasa hukum maupun dari Fredrich Yunadi sendiri.
Karena ada batasan yang diberikan oleh KPK sebelumnya menurut kuasa hukum dari Fredrich.
Bahwa sampai pukul 00 waktu Indonesia bagian Barat tanggal 12 Januari.
Ia masih diberikan kesempatan untuk hadir di KPK.
Namun ternyata pada pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat, Fredrich Yunadi sudah ditangkap oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan ini pula yang kemudian disayangkan oleh kuasa hukum.

Selain itu, Sapri juga menyatakan bahwa sesungguhnya kemarin mereka sudah memberikan surat ke KPK untuk melakukan penundaan pemeriksaan.
Dikarenakan Sapri menginginkan kliennya melakukan terlebih dahulu sidang kode etik.
Yang seharusnya dilakukan oleh Dewan Kehormatan Peradi atau Perhimpunan Advokat Indonesia.
Tetapi memang belum sampai sidang dilakukan, KPK sudah menangkap Fredrich Yunadi.
Fredrich Yunadi ini bukan orang baru bagi KPK karena beberapa waktu yang lalu.
Fredrich juga terlibat dalam tim yang kemudian memenangkan Budi Gunawan dalam pra-peradilan melawan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Fredrich, ini memang selalu kita dengarkan ada istilah-istilah yang cukup bombastis.
Kita masih ingat istilah bakpao Farhanisa yang ia keluarkan ketika saat itu Setia Novanto mengalami kecelakaan.
Kemudian beberapa kali melakukan pembelaan-pembelaan dengan kata-kata atau dengan istilah-istilah yang bombastis. Tadi juga.
Kami sempat merekam istilah yang kemudian kembali.
Fredrich pakai dari penahanan ini adalah pembumi hangusan advokat.
Dan ini ia nyatakan karena ia tidak terima sebagai advokat ia bisa ditahan oleh KPK.
Tetapi tadi Farhanisa ada klausul dalam pasal 16 Undang-Undang 18 tahun 2007.
Yang sudah diuji materikan di Mahkamah Konstitusi bahwa hak imunitas diberikan oleh seorang advokat ketika ia membela kliennya.
Di luar.
Dan juga di dalam pengadilan dengan tujuan atau dengan itikat yang baik.
Maria, dan tadi Anda sempat menyebutkan terkait Dr. Bimanesh Sutarjo yang saat ini sudah ditahan di rumah tahanan Guntur selama 20 hari ke depan.
Nah, terkait Dr. Bimanesh ini, kapan Dr. Bimanesh akan kembali menjalani pemeriksaan?
Farhanisa, saya tidak bisa mendengarkan suara Anda atau pertanyaan Anda dengan baik, tetapi yang bisa kami bagikan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mengenai Dr. Bimanesh Sutarjo.
Dr. Bimanesh Sutarjo sudah ditahan di rumah tahanan Guntur dan memang sudah akan menjalani penahanan ini selama 20 hari ke depan.
Penahanan yang dilakukan oleh KPK terhadap Dr. Bimanesh ini terkait dengan dugaan adanya rekayasa rekam medis yang dilakukan Dr. Bimanesh.
Dan juga penyalahgunaan wewenangnya sebagai seorang dokter, di mana saat itu Setya Novanto tidak melalui instalasi gawat darurat terlebih dahulu.
Tetapi langsung dibawa ke ruang perawatan VIP di Rumah Sakit Permata Hijau.
Dan ini juga sudah KPK sudah meminta keterangan sejumlah saksi, tidak hanya Dr. Bimanesh saja, tetapi ada dokter lain yaitu Dr. Michael Chia Cahaya.
Yang juga sudah diperiksa oleh penyidik KPK saat itu, di mana Dr. Michael C. Cahya ini merupakan dokter instalasi gawat darurat.
Yang kemudian mengerti bagaimana seharusnya atau kebiasaan dari seseorang yang mengalami kecelakaan, apakah ia langsung bisa dirawat di ruang perawatan.
Ataukah memang seharusnya mendapatkan pertolongan.
Pertolongan pertama di instalasi gawat darurat, kemudian diperiksa terlebih dahulu apakah ia memenuhi persyaratan untuk kemudian dinyatakan harus mendapatkan perawatan intensif atau tidak.
Dan kemudian mengenai Dr. Bimanesh Sutarjo ini, penahanannya memang dilakukan KPK karena diduga ini Dr. Bimanesh telah diduga akan menghilangkan sejumlah barang bukti dan ini penahanan bagi seseorang tersangka.
Ini tentu menjadi hak subjektivitas bagi penyidik KPK.
Sehingga dengan klausul klausul tertentu tetap ini akan menjadi pertimbangan pertimbangan dari penyidik KPK.
Apakah tersangka ini nantinya akan menghilangkan barang bukti, kemudian akan melarikan diri, dan tentu ini yang menjadi pertimbangan besar bagi penyidik KPK yang kemudian menahan Dr. Bimanesh Sutarjo maupun Fredrich Yunadi hari ini.
Baik, terima kasih Maria Sarjana atas laporan Anda langsung dari gedung KPK.
Kami akan terus menantikan bagaimana perkembangan kasus dugaan perintangan penyidikan terhadap KPK.